Kalau cuma survei aja, terlalu enteng. Saya jadi kurang gairah. Kita langsung ke kampusnya.
Gak usah dikejar.
Kita harus ke rumah Bang Edi.
Untung kita ada keperluan.
Udah habis dia.
Kamu punya sosmed nggak?
Cuma bisa buat telepon sama SMS aja.
Kasian deh kamu.
Masaknya cepat, suami saya udah lapar.
Kamu tahu fashion nggak?
Bukan pasien, patient.
Saya kalau ke toko pakaian suka ada tulisannya.
Itu bahasa Inggris.
Emang ditulisnya pasion.
Jangan lupa bikin sambal.
Kamu tahu nggak di Jakarta sekarang lagi musim apa?
Kayaknya musim panas.
Musim yang emak maksud bukan musim panas atau musim hujan.
mungkin musim rambutan
Mungkin musim rambut.
Bukan musim buah buahan.
Musim apa, Mak?
Makanya punya sosmed.
Kapan kita ke Jakarta?
Mau apa ke Jakarta?
Emak nanya, kapan kita ke Jakarta?
Masa kamu kalah sama emak?
Oh.
Mau karnaval.
Hafal.
Bukan karena.
Ini.
bukan karena apa
Sensor.
Tapi.
bukan karena apa
Orang yang jalan iring-iringan pamer baju.
Kok mak tadi bilangnya Fashion Week?
Kita ke Jakarta.
Belum ada rencana.
Kata Akang belum ada rencana.
Waktu Esi barusan bilang belum ada rencana, malah langsung kelihatan kesel.
Terus jalan ke dapur.
Ngapain emak mau lihat Fashion Week?
Gak tahu.
tidak ada rencana
aku sama yayat
main dulu yuk
Bang. Ya. Agus.
Sama Yayat. Masuk. Pak Biro.
Main dulu yuk.
Laki-laki yang tadi parkir di depan kita.
Sekarang motornya disejajarin sama Safira.
Kita sikat duluan aja.
Itu mungkin pacarnya Sapira.
Ngawasin hampir 1 jam.
Laporan saya terima.
Kalian boleh pulang.
Kamu masih kesel sama aku?
Jangan diem aja.
Aku mau taksi kamu Batagor.
Di pasar ada tiga orang.
Merapat ke markas.
Kita dipanggil bos.
Sudah bisa tugas lagi?
Rapat ke markas.
Ceu Edo, masaknya udah.
Masih saya pantau.